Ya, pergi ya.
Paling drama aja.
Kamu gak punya hati.
Ya udah, silakan pergi.
Ngurusin orang satu aja ribet.
Bye.
Kamu yang berusaha.
Abi.
Kamu suruh John.

Biar saya aja yang jaga.
Bingung nih. Kalau Moding pergi ntar yang jagain Abi siapa ya?
Abi di sini aja dulu baik-baik ya. Udah jangan nangis lagi.
Ntar Oma marah, kasihan Tante Dewi ya.

Ini rumahnya. Alamatnya sih sudah tepat seperti yang ada di data rumah sakit.
Maaf Pak, Bapak cari siapa? Ya, saya cari Ibu Retno Kusumo. Apa ini rumahnya? Benar Pak, Ibu Retno sedang tidak terima tamu Pak. Dan kalau saya tidak masuk ke sini, saya yakin Anda pasti akan dipecat.
Aduh, aduh.
Tante Dewi. Abi mau ke mana? Aku mau ketemu Tante Dewi. Kamu harus ke tempat tidur. Ayo. Kamu harus ke tempat tidur. Ayo.
Adeknya jangan ditarik-tarik begitu dong.
Ke tempat tidur. Ayo. Ketemu Tante Dewi. Mama! Mama, Papa! Abi.
Bikin masalah lagi.
Dewi biar diurus sama Nisa.
Singkirkan dia dari rumah ini.
Aku gak akan biarkan Abi di sini.
Aku biarkan Abi di sini.
Pergi kamu dari sini.
Jangan pernah injakan kaki kamu lagi di rumah ini.
Bawa pergi perempuan ini dari sini.
Karena dia sudah menyakiti hati keluarga suaminya.
Dan dia sudah membuat Abi.
Kasar sekali sikap kamu terhadap Bu Dewi.
Bu Dewi itu juga sebagian dari keluarga kalian.
Menjadi istrinya Bayu.
Dan Bu Dewi juga yang sudah menjaga dan merawat Abi.
Bukan urusan saya.
Yang jelas kamu jangan pernah menyuruh perempuan ini lagi ke sini.
Dan kamu, Dewi.
Pergi kamu dari sini.
Pergi, saya bilang pergi!
Paling drama aja.
Kamu gak punya hati.
Kenapa kamu nakal sama Abi?
Hah? Kamu nggak boleh kayak gitu. Abi itu cucu Oma. Ma.
Cherry kan juga cucu mama. Ya makanya kamu didik dia yang benar. Supaya sikapnya layaknya cucu Oma.
Atau kamu mau dia tumbuh jadi kayak ibunya, keras kepala?
Abi, kamu itu udah gak akan ketemu lagi sama Tante Dewi. Kamu harus nurut sama Oma.
Kamu sekarang udah tinggal di rumah Oma, udah gak lagi sama Tante Dewi.
Pa. Iya, sayang. Oma udah galak sama Cherry.
Oma tuh cuma lagi capek aja.
Kan Oma semalaman di rumah sakit.
Dan Cherry nggak perlu takut.
Kamu jangan nakal ya sama Abi.
Kakinya Abi masih sakit soalnya.
Oma udah galak sama Cherry.
Cherry nggak suka Abi tinggal di sini.
Kenapa sih susah banget dikasih tahu?
Kamu nyari Tante Dewi karena kamu butuh seorang ibu.